Halo pemirsa Good Morning.
Aksi Demian Aditya dalam membawakan atraksi sulap Death Drop di salah satu acara ternyata memakan korban.
Sang stuntman yang diketahui bernama Edison Wardana mengalami kecelakaan dalam aksi tersebut.
Atraksi yang ditampilkan Demian tampak mulus dan sukses.
Peti yang tergantung berisi Demian jatuh dan semua orang panik.
Namun ternyata tiba-tiba Damian muncul di atas panggung.
Akan tetapi ternyata Edison Wardana, sang stuntman, masih berada di alat atraksi.
Dia dikabarkan mengalami cedera serius.
Dikutip dari detik.com, Edison dikabarkan alami patah tulang rusuk, kebocoran paru-paru hingga pendarahan.
Hobinya bermain olahraga bola basket membawa Edison kerap kali menjadi komentator olahraga tersebut.
Berdasarkan informasi dari akun Instagramnya, diketahui pula sang istri dalam kondisi mengandung.
Hingga saat ini Edison masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Royal Taruma, Jakarta Barat.
Pihak Demian maupun rumah sakit belum mau memberikan keterangan mengenai kecelakaan ini.
Sontak kecelakaan yang dialami Edison saat show ini membuat netizen kaget.
Mereka pun mendoakan agar Edison cepat sembuh.
I call it the death drop.
Aksi yang dilakukan Demian ini persis dengan yang ditampilkan.

mereka dari pangku nuclei undur abu abu ngundur ke latihan écé daft choice de la banda